Ganggu orang yang lewat aja. Oh. Ah, iya. Permisi. Eh, Hati dong. Maaf. Yoga? Eh, Mama. Malam-malam. Berisik ya? Enggak. Kamu lapar ya? Mama bikinin sup ya? Nggak usah, nggak usah. Yoga nggak lapar kok.
Kamu kenapa sih? Mabuk lagi?
Mabok? Ya enggak lah, mah.
Kamu ada masalah ya?
Berantem sama kakakmu?
Enggak ada apa-apa.
Kalau ada masalah, cerita aja sama mama.
Mama memang bukan mama kandungmu.
Kamu mau cerita terus terang.
Sama mama kalau ada masalah.
Ini nggak ada hubungannya kok sama Mas Doni.
Ya udah, susunya dihabisin. Mama tidur duluan ya. Ya.
selamat tidur duluan ya
Pak, kok
Assalamualaikum dulu main masuk.
Saya kan udah nyicil, Pak.
Yang lo cicil itu utangnya.
Bu, bunganya.
Berapa sih bunganya, ha?
Lu kata gue mesti bayar 100 kali.
Lebar juga congkoran lu, ha?
Mau bayar pakai daun?
Eh, Bang, dengar ya.
Mulai hari ini, gue bakal kerja di perusahaan kontraktor, tau nggak?
Bikin gedung-gedung bertingkat.
Lu pikir cuma bayar utang lu aja?
Gua bayarin lu berdua.
Saya pengen tahu dong rincian hutang ibu saya.
Lu kagak percaya?
Saya cuma pengen tahu aja, nggak apa-apa kan?
Bagus kalau lihat.
Gak apa-apa.
Bu, Mawar berangkat dulu ya.
Beben udah telat nih, Bu, kayaknya.
beben perangkat dulu ya bu ya
Boleh, besok kita janjian ya.
Mau curhat apa sih?
Mau minta sumbangan?
Eh, ntar gue telepon lagi ya.
Kamu tuh mau nyari siapa sih?
Kalau nggak ada urusan jangan di situ dong.
Gang boring lewat aja.
Sih, Kak?
Tahu tuh orang linglung kali.
Kayaknya belum datang deh.
Tapi tunggu.
Temen lo tuh kayak gimana sih orangnya?
Yaudah, Don.
Ntar gue kabarin lagi ya.
Kamu gimana sih?
Saya tanya malah nanya balik tadi.
Mana surat lamarannya dan CV-nya?
Mulai hari ini kamu boleh kerja di sini.
Tapi kamu harus janji nggak boleh ngelakuin hal tolol kayak tadi ya.
Udah, sekarang kamu temui Pak.

Kamu kasih ini, bilang dari saya.
Kalau gitu saya permisi, Bu.
Aneh banget sih, Kak.
Bunganya sebesar ini, Pak.
Kalau sebesar ini gimana saya bisa lunasin?
Ya nggak tahu.
Itu kan urusan keluarga kamu.
Pokoknya tiap bulan kamu bukan hanya bayar cicilan, tapi juga bunganya.
Saya usahain akan bayar cicilan itu beserta bunganya.
Lo bisa nggak gantiin kerjaan gue?
Ya ampun, gak apa susahnya sih.
Kan cuma sehari doang.
Gua mau ke Amrik.
Saya takut ketahuan Yanti.
Terserah ibu aja.
Duduk sini dulu ya.
Tapi ada kan, Bu?
Ada, sebentar ya.
Itu kan fotonya Doni.
Apa hubungannya ya dengan Bu Laras?
Jadi Bu Laras itu istrinya.
Berarti.
tidak pengertian oke
anakaa di jogja
oh kayak begitu
itu memang dia bibirnya
boleh kita pukulnya
Nggak usah deh, Bu.
Saya lupa kalau saya masih punya tabungan di koperasi.
Bibi pasti takut ketahuan sama Yanti ya.
Tak apa-apa, ini uang tabungan saya sendiri.
Gak usah, Bu.
Maaf kalau saya sudah merepotkan.
Kalau gitu saya permisi pulang sekarang aja mumpung Yanti masih tidur.
Ya, Bu, permisi, terima kasih, Bu.
Oh enggak, aku lagi ada di luar kantor.
Iya, lagi ada urusan.
Aku ganggu kamu gak?
Kok. Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku mau ke Singapura.
Oh ya? Oh, asik dong ya, Kak?
Enggak juga sih, ini pekerjaan, bukan liburan.
Ada proyek baru di sana.
Berapa lama, Kak?
Ini baru tahap negosiasi, jadi paling lama 2 minggu lah.
Ya deh, aku doain supaya proyeknya berhasil ya.
Kamu kayaknya udah seperti dulu lagi ya.
Ceria, nggak ada beban.
Mama.
Apa aku masih ada kesempatan untuk...